Dan selanjutnya kita beralih ke olahraga nasional.
Sekitar 260 lebih pebulu tangkis dunia dari 20 negara.
Akan tampil di turnamen Indonesia Masters 2019.
Yang akan berlangsung di Istora Senayan, Jakarta.
Indonesia sebagai tuan rumah menargetkan untuk setidaknya merebut satu gelar juara.
Turnamen akan berlangsung dari tanggal 22 hingga 27 Januari 2019.
Turnamen ini sekaligus merupakan turnamen perpisahan.
Bagi pemain senior Indonesia Liliana Natsir yang memutuskan untuk pensiun.
Di Indonesia Masters 2019,
Peraih medali emas ganda campuran di Olimpiade Rio 2016 ini.
Kembali akan tampil bersama dengan pasangannya di Olimpiade 2016, Tontowi Ahmad.
Di Indonesia Masters tahun lalu,
Indonesia meraih dua gelar juara.
Lewat Anthony Ginting dan pasangan Kevin Sanjaya Marcus Gideon.
Tahun ini Indonesia berhasil.
Harap nomor lain dapat memberikan kejutan.
Di dua turnamen pembuka di tahun 2019.
Tunggal putri Indonesia Fitriani sukses menjadi juara di Thailand Masters 2019.
Sementara ganda Kevin Marcus menjadi juara di Malaysia Masters 2019.
Ya, sejujurnya sih memang latihan bareng Owi itu memang sedikit waktunya.
Cuma kan kita juga berpartneran udah cukup lama.
Jadi harusnya sih nggak ada kendala, udah tahu sama tahu.
Dan ya kalau setiap atlet saya rasa setiap kali turun di pertandingan.
Mau dia persiapan kurang atau ada kendala-kendala non teknis.
Pasti juga nggak pengen main-main.
Pasti pengen ngasih yang terbaik.
Itu sih dari saya, apalagi ini maksudnya terakhir, pertandingan terakhir saya dengan Owi.
Ya, saya tetap akan menikmati apa pun hasilnya, saya tetap bersyukur.
Cuma yang pasti di lapangan saya mau nunjukin yang semaksimal mungkin dan yang terbaik dari saya dan Owi.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.